Kepada pihak lain yang bersangkutan tidak menyatakan keberatan atau penolakan.
Atas tindakan yang dilakukan oleh pihak tersebut kepadanya sekalipun maksud tersebut sudah diberitahukan.
Selanjutnya, bagaimana kemudian reaksi atas mayoritas rakyat Indonesia?
Yang dengan secara sadar dan nuraninya memilih pihak terkait dengan jumlah suara lebih dari dua kali lipat.
Dibandingkan dengan suara yang memilih pasangan pemohon.
Selanjutnya, selain dari itu, bila mana kita cermati dalam permohonannya secara mayoritas.
Pemohon menyampaikan dalil dalil dan argumentasi yang secara esensi.
Menuangkan buah pikiran pemohon mengenai konsepsi dan pengaturan sistem pemilu yang ideal.
Menurut pemohon, misalnya pemohon menyampaikan dalam posita angka 14 halaman 22 permohonannya.
MKRI siogianya memeriksa permohonan aku yang mempermasalahkan pelanggaran TSM.
Berupa nepotisme yang kemudian melahirkan abuse of power yang terkoordinasi.
Karena satu, adanya kekosongan hukum dalam undang undang pemilu.
Dua instrumen penegakan hukum pemilu tidaklah berjalan secara efektif.
Dari perspektif akademik, hal ini tentu saja dapat menjadi diskusi dan pembahasan.
Atas alasan argumentasi pemohon sehubungan dengan tanpa hendak memberikan ide ide.
Sehubungan dengan norma yang sebaiknya.
Terdapat pada Undang Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Sebagaimana telah diubah berapa kali dan terakhir dengan Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Terlebih lagi pemohon terhadap beberapa hal belum ada pengaturannya.
Namun demikian, sebagaimana kita maklum, buah pemikiran pemohon mengenai ide ide.
Sehubungan dengan norma-norma yang sebaiknya terdapat di dalam undang undang pemilu itu.
Bila mana hendak ditindaklanjuti seharusnya melalui proses politik hukum.
Yang disahkan berdasarkan konstitusi dilakukan secara bersama sama presiden dan DPR.
Menarik bila mana kemudian kita mengutip pernyataan pemohon dalam hal ini.
Prof. Dr. Mahfud MD pada 21 Maret 2024 yang kami kutip sebagai berikut.
Oleh sebab itu, apa yang kami lakukan ke MK bukan mencari menang, tapi beyond elections.
Maka masa depan bukan sekedar pemilu hari ini.
Tapi masa depan ratusan tahun yang akan datang, demokrasi kita harus sehat.
Hal ini terang dan jelas menunjukkan bahwasanya permohonan akuo disusun sebatas sebagai narasi.
Dan buah pemikiran pemohon, sebuah norma yang menurut pemohon baik untuk kemudian dituangkan.
Dalam undang undang pemilu maupun peraturan perundang undangan yang relevan untuk masa yang akan datang.
Namun faktanya narasi yang secara langsung dan gamblang menempatkan petitum di awal.
Pada hakikatnya bertolak belakang dengan narasi yang dinarasikan oleh Profesor Mahfud tadi.
Yakni meminta pihak terkait didiskualifikasi dan kemudian dilakukan pemungutan suara ulang.
Dengan pesertanya hanya pasangan nomor urut 1 dan pemohon.
Artinya apabila ditafsirkan sejalan permintaan pemohon dan narasi Profesor Mahfud tersebut.
Maka sepatutnya apa yang disampaikan pemohon dalam permohonannya adalah untuk memberikan jalan kemenangan bagi pemohon itu sendiri.
Cara membuat narasi seakan koreksi terhadap kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Namun sejatinya menukangi seakan akan terjadi kevakuman atau kekosongan hukum.
Untuk tujuan semata mata kewenangannya sendiri dan seterusnya.
Bila mana kemudian kita secara tertib dan komprehensif menelaah dalil dalil permohonan.
Pemohon yang berkenaan dengan narasi pelanggaran TSM.
Dan berupa nepotisme dalam pencalonan Pak Gibran Rakabuming Raka.
Dan program bantuan sosial Presiden Joko Widodo.
Maka akan nampak pula bahwasannya dalil pemohon itu hanya bersifat asumtif.
Dan dianggap pula sebagai propaganda untuk melegitimasi keterpilihan pasangan calon presiden dan wakil presiden pihak terkait.
Bagaimana kita maklum berkenaan dengan pencalonan Pak Gibran ini.
Ialah pengejawantahan hak setiap warga negara untuk sama-sama yang memiliki hak yang sama untuk maju dalam pemilihan-pemilihan yang dilaksanakan.
Dan seterusnya kami tidak akan bacakan.
Kemudian yang sedikit ada yang ingin kami singgung juga adalah mengenai satu statement yang juga disampaikan oleh Pak Mahfud dalam berbagai kesempatan.
Kami juga menyatakan bahwa perlu kami ingatkan kembali bahwasanya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Dengan segala perubahannya telah mengatur dengan sangat jelas dan rinci berkenaan dengan eksistensi dan kewenangan badan-badan lembaga untuk menyelesaikan.
Perselisihan yang berkaitan dengan pemilu. Lembaga-lembaga itu ada yang merupakan kekuasaan kehakiman yang dijalankan oleh Gakumdu, Pengadilan Tata Usaha Negara, Bawaslu,
Dan ujungnya adalah Mahkamah Konstitusi untuk menyelesaikan perselisihan pemilu. Dengan adanya pengaturan tentang pembagian
Amandemen terhadap undang-undang pemilu itu sendiri.